Sejumlah keluarga korban tragedi Kanjuruhan.
Menghadiri sidang perdana lima terdakwa.
Di Pengadilan Negeri Surabaya pada Senin siang.
Salah satu keluarga korban yang menghadiri persidangan adalah Rini Hanifah.
Orang tua dari almarhum Agus Riansyah ini.
Mengaku kecewa dengan jalannya persidangan.
Karena hakim dinilai tak serius menggelar sidang.
Apalagi dia mendengar dakwaan jaksa.
Ia menyebut jika tragedi ini terjadi.
Karena kelalaian para terdakwa.
Hal senada juga diungkapkan Juwaria.
Orang tua dari almarhum Sifwa Dinar Artamevia.
Juwaria mengaku kecewa dengan jalannya persidangan.
Yang digelar di Pengadilan Surabaya.
Sebab digelar secara online.
Tidak sebagaimana sidang kasus pembunuhan Ferdy Sambo.
Sementara itu, orang tua korban meninggal tragedi Kanjuruhan lainnya.
Devi Atok memantau.
Perkembangan sidang tragedi Kanjuruhan melalui televisi.
Pada persidangan ini, Devi Atok terheran.
Dengan proses sidang tak disiarkan secara langsung.
Padahal sidang seharusnya dilakukan secara terbuka dan untuk umum.
Melihat beberapa kejanggalan ini,
Devi Atok tak percaya proses pengadilan berlangsung secara jujur.
Ia menilai ada yang sengaja ditutupi dalam persidangan tersebut.
Kita tidak boleh melihat langsung.
Terus masyarakat Indonesia tidak bisa mengikuti.
Dan pasal pun yang dikenakan.

359 dan 360. Kan ini.
Ya.
Tidak percaya dengan hukum di Indonesia ini kalau seperti ini. Nah, sudah banyak kepentingan yang ada di pengadilan Surabaya.
Sementara itu, kuasa hukum keluarga korban tragedi Kanjuruhan juga menyayangkan.
Masih ada satu tersangka yang hingga kini belum dilengkapi berkasnya oleh penyidik.
Menurutnya, hal ini menandakan adanya tekanan.
Untuk tidak menyelesaikan kasus ini hingga tuntas.
Polri ternyata kerjanya amatiran, tidak serius dong.
Cuma hanya karena kekurangan dokumen keterangan dari ahli.
Mestinya kan bisa diselesaikan.
Hal itu bisa diantisipasi, apalagi Polri kita ini kan canggih.
Kalau mau, pintar, kalau mau. Seperti Pak Mahfud MD sampaikan.
Artinya di sini ada sesuatu yang kemudian menekan.
Ada sesuatu kepentingan besar yang kemudian.
Polisi itu tidak.
Bisa melawan.
Saat ini keluarga korban tragedi Kanjuruhan.
Terus berupaya untuk mendapat keadilan.
Salah satunya melakukan pelaporan model B.
Dengan sangkaan pasal 338 dan 340 KUHP.
Tim Liputan CNN Indonesia.